Ya maksudnya lo tuh jangan terlalu kayak gini loh, Re.
Jangan tiba-tiba lo memvonis kalau itu bener-bener salahnya Boy.
Kali ini aja lo tolong jangan bela Boy.
Karena sekarang tuh gue lagi kesel banget sama Boy.
Dan gue gak mau tahu apa pun tentang dia.
Yaudah, oke oke. Gue kali ini gak akan belain Boy lagi.
Yaudah sekarang kita pulang. Gue anterin lo.
Tapi jangan kebut-kebutan ya.
Gue gak mau lo jatuh lagi.
Iya, ini Pak Amir dikasih sama Bu Devi.
Oh, jadi itu dari Pak Amir.
Aduh Pak, maaf ya. Tadi kan saya udah bawa bekal dari rumah.
Jadi saya pikir ya makanan yang tadi saya kasih Bu Dona aja.
Kasian soalnya Bu Dona belum makan.
Makasih ya Pak Amir ya.
Mau makan berdua, Pak Amir?
Enggak. Makan aja.
Saya permisi. Silakan.
Gue mau ngomong bentar sama lo.
Nanti sepulang sekolah kita ketemuan bentar ya.
Ketemuan nih lucu banget kan.
Berduaan terus ini.
Jangan berisik, Reva lagi serius tuh.
Belajar aja gak seserius itu ya.
Iya, makanya tumben si Reva.
Reva kenapa gak sekarang aja ngomongnya?
Anggap aja kamu bantuin mama ini nih buat yang pertama kali dan terakhir kali.
Tapi please, besok kamu harus datang, please.
Kalau nanti sih kayaknya gue gak bisa deh.
Soalnya gue ada urusan.
Cuma bentar doang kok.
Sebenarnya mau lo apa sih?
Kenapa lo gak jelas kayak gini?
Lo sadar gak sih?
Soalnya tadi tuh gue lagi di kamar mandi.
Oh, nggak ada apa-apa sih.
Cuma iseng aja.
Pas gue telepon balik, lo malah nyuekin gue.
Kayak gak niat teleponan.
Terus gue ketemu sama lo di sekolah.
Makasih ya buat bunganya.
Kok reaksinya gitu aja sih?
Lo malah kayak cuek sama gue, kayak seakan-akan gak terjadi apa-apa.
Padahal diem-diem lo ngasih bunga ke gue.

Sudah 3 hari otak tak tenang.
Bukan karena berita di TV yang suram.
Sudah tiga malam mata terbuka.
Maksud lo apa? Bunga.
Gue gak pernah ngasih kok.
Yang datang pergi seperti maling yang merampokku.
Merampok akal sehat dan hatiku.
Gue tuh lagi nyusun kata-kata.
Gue udah janji gue gak akan tersinggung dan gak akan merusak suasana kali ini.
Kesabaran banget ya.
Gue seneng banget malam ini.
Apalagi di tempat yang seindah ini.
Sama seseorang yang.
Gak usah mikirin Boy.
Udah jelas boy itu playboy.
Jangan sampai lu sakit hati gara-gara mikirin boy.
Gue saranin sih.
Lo gak usah deket.

Kau telah membuat perang yang hebat di hatiku. Oh, mau apa lagi kamu? Reva, Reva. Woi, lo tuh keterlaluan banget sih. Selamat, kau telah membuat perang yang hebat di Kok lo PHP-in si Reva? Lo gak boleh kayak gitu.
Ya lo tuh selalu ya mulut lo tuh gak pernah bisa dipertanggungjawabin.
Semua omongan yang keluar dari mulut lo tuh dusta.
Lo tuh harusnya tanggung jawab dong sama perbuatan lo.
Lo pikir bunga yang lo kasih Reva tuh hal sepele apa?
Lo tuh ngertiin dong perasaannya Reva.
Eh, dengerin dulu dong.
Apalagi dusta yang mau keluarin dari mulut lo, Boy.
Emang lo kira perasaan cewek bisa lo acak-acak kayak gitu suka hati lo? Lo tuh gak gentle ya, Boy.

Gue sama sekali gak kasih bunga loh sama Reva.
Dan gimana gue harus tanggung jawab?
Orang gue gak kasih apa-apa kok sama dia.
Emang semua butuh penjelasan lo selengkap lengkapnya.
Tapi buat sekarang penjelasan lo tunda dulu ya.
walau keluar enggak bisarelang
Gue harus hentikan dia sekarang juga.
Kok lelet banget kayak mobil itu dong cepet. Aduh, mana bisa, ini kan motor buat ngeceng, buat balapan. Ya Allah, main balon doang.

Emang kayak
Kemarin lo miss call gue.
Pas gue telepon balik,
Gue ketemu sama lo di sekolah.
Lo malah kayak cuek sama gue, kayak seakan-akan gak terjadi apa-apa.
Padahal diem-diem lo ngasih bunga ke gue.
kok reva jadi kayak gini ya
Kamu di mana sekarang?
Boy masih di sekolah, Ma.
Belum. Aduh, Boy, gimana sih kamu?
Ini mempertaruhkan karir mama tahu.
Please, datang juga sekarang.
Boy, Boy, sekarang juga ya, Boy, ya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Gak pakai mampir-mampir ke mana-mana ya, Nak.
Lo tuh udah bener-bener gila ya, Re.
Male jangan di jalan, itu bahaya.
Lo gak boleh lampiasin kemarahan lo di jalanan.
Gue lagi bete banget sama Boy.
Gue gak nyangka aja deh giniin gue.
Gue harus berhenti berharap ya sama Boy.
Karena semakin gue berharap sama dia.
Semakin gue sering sakit gara-gara dia.
Sebaiknya lo jangan berburuk sangka lagi deh sama Boy.
Biar masalah ini.
Gak usah, Raya.
Coba lo inget.

gue nggak bisa berhenti berharap sama boy
Sama Boy.
Dan sekarang gue udah gak mau percaya.
Tapi lo jangan sampai lo ngejilat ludah lo sendiri ya.
Karena mau gimana pun juga lo masih tetap butuh penjelasan dari Boy.
Gimana gue gak kecewa sama dia, Raya?
Masa dia bilang kalau bukan dia yang ngasih gue.
Bunga.
Jelas-jelas gue terima bunga mawar itu.
Tapi lo yakin itu bunga dari Boy?
Terus dari siapa lagi?
Dari siapa lagi?
Lo denger kan waktu itu Haikal bilang.
Waktu di Cibodas.
Kalau Boy itu pergi mau cari bunga buat gue.
Dan sekarang coba lo pikir siapa?
Ya maksudnya lo tuh jangan terlalu kayak gini loh, Re.
Jangan tiba-tiba lo memvonis kalau itu bener-bener.

Kali ini aja lo tolong jangan bela Boy.
Karena sekarang tuh gue lagi kesel banget sama Boy.
Dan gue gak mau tahu apa pun tentang dia.
Yaudah, oke, gue kali ini gak ngebelain Boy lagi.
Yaudah sekarang kita pulang.
Tapi jangan kebut-kebutan ya.
Gue gak mau lo jatuh lagi.
Oke.